Paham ya kaitannya dengan adanya beberapa memuat video dan juga beberapa gambar yang memuat kandungan pornografi yang dibeli oleh. Iya Pak, itu gimana sih Pak? Kemarin Kapten Vincent diperiksa di Bareskrim Pak, apa memang disatukan? Hari ini sudah datang memenuhi panggilan penyidik. Ya.
Kemudian sedang dilakukan pemeriksaan.
Statusnya masih saksi.
Kaitannya tentunya teman-teman juga sudah paham ya. Cube-cube.
Kaitannya dengan adanya beberapa konten yang dimiliki saudari Dea.
Yang di mana memuat video dan juga beberapa gambar.
Yang memuat kandungan pornografi yang dibeli oleh saudara Marcel.
Sehingga di hari ini diambil keterangan kaitan dengan hal tersebut. Pak, ada rencana Marsha tuh dikonfrontir sama
Nanti perkembangan pemeriksaan hari ini ya menentukan langkah penyidikan berikutnya.
Termasuk juga status juara Marcel.